Cuaca ekstrim yang terjadi di perairan Laut Selatan Jawa menyebabkan gelombang laut yang tinggi dan merusak sejumlah bangunan serta tanggul.
BMKG mengimbau agar warga menjauhi wilayah perairan.
Di Jawa Barat, rekaman video amatir ini mengabadikan kerusakan akibat terjangan gelombang tinggi di pesisir pantai Sayang Helang Garut, Jawa Barat, Rabu pagi.
Puluhan bangunan milik pedagang di bibir pantai ambruk diterjang gelombang.
Gelombang tinggi yang mencapai darat juga membuat kendaraan yang melintas terjatuh.
Berdasarkan catatan BPBD Kabupaten Garut, tinggi gelombang mencapai 2 hingga 5 meter.
BPBD Garut mencatat gelombang tinggi terjadi di Pantai Rancabuaya, Santolo, dan Sayang Helang.
Sedikitnya 6 titik kerusakan terdeteksi oleh BPBD Kabupaten Sukabumi di sepanjang pantai selatan Sukabumi.
Puluhan bangunan semi.
Hingga permanen, tepi pantai selatan Sukabumi hancur rata dengan tanah.
Bukan itu saja, tanggul penghalang ombak sepanjang 400 meter pun hancur akibat gelombang pasang.
Samudra Pasifik bagian barat ini berdampak pada kondisi angin yang relatif kencang.
Tapi untuk di daerah daratan itu relatif tidak perlu dikhawatirkan.
Mungkin yang lebih mendekati adalah di pesisir selatan.
Dan dampak yang lebih terasa dari kondisi angin yang kencang ini adalah kondisi gelombang.
Yang memang dari bulan Juli hingga dengan nanti.
Di akhir Juli perlu diwaspadai.
Hal serupa juga terjadi di Yogyakarta.
Warga panik karena gelombang tinggi di perairan pantai selatan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menghantam warung dan fasilitas MCK mereka di Dusun Bedalu, Kecamatan Saptosari, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Gelombang pasang setinggi lebih dari 5 meter tersebut diperkirakan masih akan terjadi hingga 3 hari mendatang.
Pantai Gelagah, objek wisata Laguna, hingga beberapa tambak udang di Kabupaten Kulon Progo, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Tak luput dari terjangan ombak.
Tingginya gelombang laut yang terjadi sejak Rabu pagi mengakibatkan beberapa bangunan puluhan warung di objek wisata Pantai Gelagah roboh dan rusak.
Meski sudah diperingatkan oleh BMKG akan bahaya gelombang tinggi, ratusan warga tetap mendatangi pantai Tegal Kamulyan, Cilacap, Jawa Tengah.
Gelombang tinggi yang terjadi justru menarik perhatian warga.
Ratusan warga mendatangi Pantai Tegal Kamulyan yang

Warga melihat gelombang tinggi dari batas tempat pengunjung yang berada di pantai.
Mereka penasaran dengan hantaman gelombang yang menyebabkan air laut mencapai bibir pantai.